Saya mau ke kantor dulu. Kang Ujang. Kalau dia balik lagi ke sini, mau dihabisin. Cuy, kejadian di sini sekarang sama seperti setahun yang lalu. Waktu di sini.
Kekuasaan. Ada yang mau ngambil bisnis di sini secara paksa. Bukan cuma di sini, di jalan juga, di tempat parkir.
Makanya Jack ada yang ngeroyok.
Otaknya kemungkinan orang yang sama seperti kejadian setahun yang lalu.
Yang jadi penyebab perebutan kekuasaan di sini.
Yang waktu itu jadi bikin perpecahan di antara kita.
Berarti sekarang di sini chaos lagi.
Terus kenapa saya diajak ke sini?
Biar ikut jadi korban.
Waktu kejadian setahun yang lalu, Kang Cecep bantuin kita.
Sampai saya sama teman-teman bisa kerja normal lagi.
Sekarang Kang Cecep mau bantu lagi.
Yang di sini disuruh tetap kerja.
Tapi masalahnya di sini jadi kurang orang.
Makanya Denny, Aos, Otang diajak balik lagi ke sini.
Gawat, si gas beracun.
Ada yang ketinggalan.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang, ledang. Kelapa, kelapa,.
Serang!
Kau.
Aku
namun pembuat klien mereka memang mampu menentukan
Halo?
Kamu di mana? Saya di parkiran. Saya kabur, A. Takut sama Agus?
Siapa yang nyerang?
Tukang parkir yang lama.
Kamu udah lapor Agus atau Yayat?
Komandan sama wakil komandan.
Ada di situ juga.
Di sini nggak ada siapa-siapa.
Perasaan saya papasan sama Yayat.
Saya mau kejar. Keburu gak kelihatan.
Tadi waktu papasan sama Yayat.
Saya nggak tahu.
Saya ke kantor dulu.
Nanti sore balik lagi.
Kalau mau ngopi atau makan.
Minta aja ke biaya.
Nitip teman-teman saya.
Kalau mereka mau ngopi.
Kalau mereka mau makan.
Nanti saya yang tanggung jawab.
Yang badannya besar.
Makannya nasi juga.
Kelapa, kelapa, kelapa.
Cirayam, Cirayam, Cirayam.
Ledang, ledang.
Saya mau ke kantor dulu.
Kang Ujang sama Kang Murad dibiayain.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang. Cirebon.
Tasik, tasik, tasik.
Saya mau ke kantor dulu.
saya mau ke kantor dulu
Ujang sama Kang Murad dibiaya.
Tasik, tasik, tasik.
Akang-akang mau dibuat kopi lagi?
Terlalu banyak ngopi nggak bagus buat lambung.
Tasik, Tasik. Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon.
nasik nasik nasik
semarang semarang semarang
Tadi ada yang datengin saya.
Tukang parkir yang lama.
Nanyain komandan sama wakil komandan.
Agus sama Yayat.
Mana teman kamu yang dua orang?
Terus saya telepon wakil komandan.
Waktu wakil komandan datang.
Sambil bonceng komandan.
Tahu-tahu ada 5 orang datang nyerbu.
Saya nggak tahu habis itu kejadiannya gimana.
Wakil komandan telepon.
Kamu tadi kabur?
Waktu saya tanya ada berapa orang?
Kamu bilang sendiri.
Begitu saya datang.
Gak taunya memang sekampung.
Saya taunya memang cuma sendiri.
Saya nggak tahu kalau sebetulnya dia bawa teman.
Temen-temennya baru muncul.
Waktu komandan sama wakil komandan datang.
Wakil komandan nitip telepon.
Yayat ngelarang kamu nerima telepon dari saya.
Dia juga pasti gak suka.
Kalau tahu kamu ketemu sama saya.
Jangan takut ketemu saya.
Yang penting Yayat nggak tahu.
Mau nganter ke
Iya.
Thank you.
kamu ketemu saya
Bye.

mau ngetrk gitu break